Sekarang sudah waktunya laporan hasil praktek kerja lapangan.
Urusan kamu apa? Mau tahu segala. Kita saling kenal, apa salahnya kalau tahu? Nggak ada salahnya, tapi juga nggak perlu tahu. Aku harus balik ke kantor, nanti kita ketemu lagi.
Maaf, saya merusak suasana.
Tapi sebetulnya saya nggak bermaksud begitu.
Soalnya jangan kelamaan.
Kesel tuh bukan dipikirin, tapi dirasain.
Karena kejadiannya terus kamu pikirin.
Jadi keselnya terus kamu rasain.
Baru dari rumah sakit.
Aku sama Ajeng nunggu di tempat biasa.
Foni mau ke sini.
Enggak ah, biasa aja.
Menurut aku sih enggak.
Dasar keras kepala.
Nana memang benar, Pak.
Kamu ngebela orang salah.
Mempertahankan rumah tangga.
Masa dibilang salah?
Mempertahankan rumah tangga yang Bapak bilang salah.
Tapi bikin malu keluarga.
Ada jalan lain selain pisah.
Kalau yang ini gimana?
Kamu jangan bohongin Diza.
Kamu mau nurut sama bapak?
Da aku mah apa tuh?
Cuma nganter aja.
Bukan yang mau beli.
Kamu mah gitu.
Susah dikasih tahu.
Gak mampir dulu.
Kangen apa mau curhat?
Aku lagi galau.
Gak punya pacar?
Itu mah galau yang dulu.
Ini galau yang terbaru.
Apa yang sekarang bikin kamu galau?
Aku mau berhenti nyopet.
Silahkan, mau pesan apa, Teh?
Kamu yang bayar kan?
Sekarang sudah waktunya laporan hasil praktek kerja lapangan.
Belum ada kemajuan.
Soal biayanya gimana?
Memangnya kalau kamu yang bayarin bisa?
Itu yang bikin aku bingung.
Mama juga bingung.
Rumah ini kita jual aja.
Rumah ini sudah kita gadai.
Aku nggak tahu harus cari uang ke mana lagi.
Cari pinjaman gak dapet.
Mau jual rumah nggak bisa.
Ya udah, kita operasi aja.
Lagi banyak pikiran.
Takut gak fokus lagi kayak waktu itu.
Memangnya kamu teh sudah banyak uang?
Pakai mau istirahat segala.
Bukan udah banyak uang.
Kalau masih miskin mah.
Jangan bosen dulu.
Selamat siang, Bos.
Bagaimana hasil praktek kerja lapangan hari ini?
Dapat berapa dompet?
Pas aku lagi ngobrol sama Junaidi, Saeb dateng.
Saeb itu siapa?
Temen aku sama Junaedi.
Emangnya Saeb nggak boleh tahu tentang apa yang kamu lagi omongin sama Junaidi?
Masalahnya bukan itu.
Aku sebel sama Saeb.
Temen saya kecopetan.
Sebetulnya bukan cuma teman, tapi sahabat.
Iya, terus kenapa?
Saeb itu pengaruh buruk buat Junaedi.
Pengaruh buruk apa?
Kalau ia masih serius buat jadi copet.
Jangan terlalu perasa. Copet itu masuk ke dalam kategori orang jahat.
Jangan sensitif dengan kesusahan orang lain.
Kalau perlu, manfaatkan masalah teman kamu itu.
Ajak dia balas dendam.
Hari ini dia kehilangan dompet karena dicopet, besok dia dapat dompet karena jadi copet.
Tadi saya mencopet dari orang yang saya kenal.
Tapi karena bagus, dompetnya saya simpan.
Aku habis beli dompet.
Di dalam dompet ada KTP.
Rosa Melinda itu teman saya.
Itu dompet dia.
Rosa Melinda itu perempuan atau lelaki?
Rosa Melinda itu perempuan, Bos.
Tapi saya nyopetnya dari lelaki.
Kalau kita nanti berhasil dapat dompet lagi.
Dompetnya jangan sampai hilang lagi.
Boleh nggak dompetnya saya kembaliin?
Entah mengapa hati seorang Saeb tiba-tiba menjadi begitu mudah luluh.
Sama.
Ada apa, Kak Ubed?
Aku mau main ke rumah kamu.
Mumpung lagi nggak jualan.
Aku lagi di jalan.
Tapi sekarang rencananya mau ke tukang jahit dulu.
Pulangnya jam berapa?
Tadi aku ke rumah kamunya kapan?
Jangan hari ini atuh.
Yaudah kalau gitu.
Itu ada teteh yang pakai jilbab.
Kalau ada dia, kita pasti gagal nodong.
Lo mau apa lagi, Bun?